Libur Lebaran menjadi momen berkumpul bagi keluarga.
Tak sedikit yang menghabiskan hari pertama Lebaran di mal atau pusat belanja.
Baik warga yang merayakan maupun non muslim.
Kerap berwisata ke mal menikmati suasana hari Idul Fitri yang meriah.
Mungkin karena kita bertahun-tahun selama ini kalau Lebaran hari pertama sering di rumah ya.
Kali ini mau coba cari suasana yang beda aja, mau coba ke mall.
Juga lagian di rumah lagi nggak ada pembantu, jadi mungkin ke mall nyari makanan di sini aja.
Karena aku punya anak-anak ya, jadi nyari tempatnya yang ada AC-nya, yang adem gitu.
Karena di luar kan lumayan panas ya.
Jadi itu aja sih, sama anak-anak kan seneng di sini ada apa aja, mau ice cream atau apa aja tuh ada.
Ini abis dari mall ini mau ke rumah saudara sih.
Jadi biar mereka happy dulu, biar nggak bete pas di rumah saudara.
Minta pulang terus kan biasanya gitu.
Ya, tak hanya diskon, mal dengan suasana Ramadan yang meriah serta spot foto yang menarik saat kumpul keluarga.
Menjadi daya pikat bagi meningkatnya jumlah pengunjung.
Manajemen sebuah mal di Pondok Indah memprediksi kunjungan di hari pertama dan kedua Lebaran 2022.
Akan mencapai lebih dari 70 ribu orang, meningkat sekitar 20% dibandingkan hari biasa.
Manajemen mengantisipasi lonjakan pengunjung dengan memperkuat pihak keamanan mal.
Wajib pindai aplikasi Peduli Lindungi, serta lahan parkir yang memadai.
Sedangkan kalau dari tenant memang banyak mereka yang memberikan potongan-potongan harga berkaitan dengan Lebaran ini.
Kalau restoran secara umum mungkin tidak ada potongan harga, tapi memang penuh sekali restoran-restoran.
Mungkin juga karena kita lihat masa Lebaran ini banyak orang makan di luar ya, karena pembantu pada mudik, jadi mereka lebih baik cari makanan di luar.
Di hari Lebaran, mal tetap buka dengan beberapa ketentuan sesuai dengan instruksi Mendagri.
Di mana PPKM di Jawa Bali diperpanjang mulai 18 April hingga 8 Mei 2021.
Dalam aturan itu, kegiatan operasional mal dibuka dari jam 9 malam hingga jam 10 malam.
Namun pada hari pertama dan kedua.
Lebaran, sebagian mal buka mulai jam 12 siang sampai 10 malam.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria, Jakarta.